Ya, Insight kali ini berada di Kabupaten Pamekasan.
Salah satu kabupaten di Pulau Madura di Provinsi Jawa Timur.
Nah, mungkin tidak banyak ya di antara kita yang mengenal dengan dekat ya kabupaten ini.
Karena ya terus terang daerah ini mungkin agak jarang diekspos.
Tapi mungkin kita sudah mendengar batik Pamekasan yang luar biasa indah.
Dan tentu saja harus kita kenal lebih dekat lagi.
Nah, tidak lama lalu, persisnya pada bulan September tahun 2018.
Kabupaten Pamekasan memiliki seorang bupati baru.
Nah, kenapa kita tertarik ya dengan bupati baru ini?
Karena dia masih anak muda dan tentu saja biasanya kalau pemimpin daerahnya itu muda.
Pasti ada semangat baru yang dibawa.
Untuk memperbaiki kesejahteraan di daerah ini.
Nah, apa apa saja programnya, apa saja strateginya dan visi misinya?
Kita akan langsung saja bertemu dengan Bupati Pamekasan, Baddrut Hamam.
Pamekasan merupakan satu dari empat kabupaten yang berada di Pulau Madura, Jawa Timur.
Yang kini dipimpin oleh Badrut Tamam dan wakilnya Rajae.
Memiliki penduduk sekitar 854 ribu jiwa.
Dari luas wilayah lebih dari 79 ribu hektar.
Pada 100 hari pertama memimpin Pamekasan,
Badrut Tamam dan Rajae sukses meraih dua penghargaan sekaligus.
Dari Museum Rekor Dunia Indonesia atau MURI.
Kedua pencapaian tersebut adalah.
Pembangunan mal pelayanan publik tercepat di masa bakti sebagai bupati.
Yaitu 47 hari menjabat.
Dan penghargaan sebagai bupati pertama.
Yang memberikan identitas batik di semua kendaraan dinas pemerintahan.
Selain sebagai upaya mempromosikan batik di mobil dinas,
Pasangan pemimpin muda ini juga memproyeksikan.
Beberapa desa untuk dijadikan kampung wisata petik batik.
Di samping membeli batik langsung dari perajinnya.
Para pengunjung juga bisa mencoba membatik sambil belajar budaya Madura.
Batik tulis telah menjadi salah satu pendorong pertumbuhan ekonomi.
Bumi Gerbang Salam.
Dari sektor batik saja,
Pamekasan mendapat perputaran uang sebanyak
Miliar rupiah per bulan.
Halo Pak Badrut.
Terima kasih banyak. Terima kasih.
Luar biasa ya.
Ini adalah Bupati Pamekasan Badrut Tamam.
Yang kalau kita lihat ini masih muda ya.
Dan Pak Badrut ini merupakan Bupati Pamekasan yang ke-3.
Luar biasa, Pak Badrut.
Tapi saya baru lihat ini pendoponya juga sangat menarik ya.
Bisa ceritakan sedikit mengenai pendopo ini?
Karena kalau yang saya ketahui katanya sangat sangat tua ya.
Lebih dari 500 tahun usianya.
Jadi kabupaten ini berdiri hampir di abad
Tepatnya di 15-30 tahun yang lalu.
Atau 15 30 tahun berdiri.
Nah, jadi 500 tahun yang lalu lah istilahnya. 500.
Tahun yang lalu.
Dipimpin oleh Pangeran Ronggo Sukowati.
Karenanya pendopo ini disebut Pendopo Ronggo Sukowati.
Penghargaan kepada Pangeran Ronggosukowati.
Itu bupati pertama Islam di kabupaten ini.
Nah, dari berdirinya itu ada beberapa dinamika.
Ada beberapa hal yang dilakukan.
Dan sampai hari ini masih eksis. Masih eksis.
Jadi ini masih orisinil.
Temboknya juga masih orisinil.
Tinggal kemudian saya.
Waktu 24 September kemarin dilantik.
Saya mulai harus bersih-bersih.
Beberapa cat yang tidak baik kita perbaiki.
Beberapa penempatan beberapa nama kita perbaiki dan.
Kita perbaiki itu orientasinya adalah.
Menjaga peninggalan para leluhur.
Boleh kita explore sedikit mungkin?
Kita sekarang berada di ruang tamu ya Pak Bupati ini.
Ini kan sekarang sekitar.
Kurang dari 6 bulan ya menjadi bupati.
Ada beberapa yang sudah saya lihat ya dikerjakan dengan begitu cepat.
Tapi awal awalnya apa yang ditemukan?
Sehingga selama ini kok tidak diurus sesuai dengan harapan masyarakat.
Dan kedatangan Anda ini melakukan perubahan.
Apakah ada semacam tantangan ataupun reaksi?
Apa yang berubah?
Ada banyak hal yang saya lakukan.
Di 100 hari pertama ini.
Saya sebenarnya mau fokus di 5 hal saja sih di pemerintahan ini.
Pendidikan, kesehatan, infrastruktur, ekonomi, dan reformasi birokrasi.
Hal ini tidak ada yang nomor 2, nomor 3.
Semuanya nomor.
Saya coba menggunakan cara yang tidak biasa dilakukan oleh pemerintahan yang biasa.
saya selalu bikin cara yang tidak biasa dilakukan oleh pemerintahan yang biasa

Di masa ini kita berpikir out of box, di masa ini kita berpikir lebih cepat.
Karena rakyat yang lapar itu tidak bisa nunggu APBD tahun berikutnya.
Berarti pondasi kerja kita harus lebih cepat lagi dan keluar dari kotak biasa menjadi.
Pindah ke zona luar biasa, dari kotak yang nyaman-nyaman aja, pindah ke kotak yang menurut saya jangan enjoy saja sekarang.
Jadi kalau dulu pemerintahnya biasa-biasa, sekarang harus luar biasa.
Harus luar biasa.
Perbedaan yang paling besar ya antara biasa dan luar biasa itu apa saja persisnya?
Akhirnya di tahun-tahun yang lalu ngurus KTP bisa 3 hari, sekarang tidak boleh 3 hari.
Ngurus KTP 2 hari.
Sekarang harus jadi sekian jam.
Bisa ditunggu jadi.
Artinya apa? Pelayanan yang cepat, excellent, itu juga harus dilakukan oleh pemimpin-pemimpin baru.
Kalau tidak mau melakukan itu, kira-kira bahasa Jawanya.
Wis gak wayahe. Sudah bukan waktunya sekarang kita ini menjadi pemimpin yang tidak cepat melakukan beberapa langkah-langkah kebijakan.
Termasuk di dalamnya adalah.
Saya buat beberapa smart, Pamekasan Smart. Di situ ada e-jalan atau e-lorong bahasa saya.
Jalan yang rusak difoto, klek, dikirim ke e-lorong, e-jalan. Dalam satu minggu sudah harus digarap.
Itu kita lakukan adalah ingin memberikan kecepatan pelayanan, kepastian pelayanan.
Dan saya lihat ini harus Pak Badrun melakukannya dengan lumayan cukup cepat ya.
Di bawah 100 hari sudah membangun mall pelayanan publik itu dan lain sebagainya.
Ini juga mungkin salah satu cara ya bagi kalau spiritnya, semangatnya, dan teknologinya itu semua mendukung.
Itu ternyata bisa ya dilakukan ya.
Dan yang luar biasa, Mall Pelayanan Publik itu di hari ke-47 saya launching.
Dan itu tidak ada anggarannya.
Saya berpikir kalau berpikir selalu harus ada anggaran baru ada kegiatan, saya balik lagi nih. Ini anggaran yang ada kegiatan ini manfaat enggak untuk rakyat? Iya.
Kalau kegiatannya tidak manfaat, ngapain kita laksanakan?
Akhirnya saya berpikir tidak harus ada anggaran, yang penting jalan.
Akhirnya mall pelayanan publik yang kita rancang, semua orang pesimis waktu itu, masuk sih bisa.
akhirnya alhamdulillah bisa
Akhirnya alhamdulillah bisa.
Dengan anggaran dari mana?
Tidak ada, tapi kan harus ada anggaran ya. Itu dari.
Jadi pakai uang operasional mindah meja dari dinas ini ke tempat yang kita tunjuk. Terus kemudian kecil sekali ya kita buat resepsionis gitu.
Baru setelah itu semua beberapa kabupaten sudah kunjungan kerja ke sini.
Saya berpikir harus bisa.
Kalau keinginan kita ini kuat untuk merealisasikan sesuatu, maka tidak ada alasan untuk tidak.
Ini berarti kan harus ada perubahan mental atau mindset atau paradigma lah dalam pemerintahan daerah Pamekasan ini.
Ya memang kalau menurut saya seorang pemimpin itu sangat penting ya menjadi sebagai driver, role model dan lain sebagainya.
Tapi biasanya kan gerbong-gerbong lain mungkin ada yang dengan mindset masih dulu zaman lalu.
Atau agak resisten.
Ini bagaimana membuat birokrasi di sini berubah?
Saya waktu itu kaget bisa membaca data itu.
Baru kemudian saya harus upgrade.
Tidak ada alasan bagi saya harus upgrade.
Saya mimpin, saya biasa di sini awal-awal untuk membangun chemistry, membangun, mengupgrade.
Saya nasi bungkus.
Dari sini datang ke kantor dinas.
Berapa di dinas itu karyawannya.
Kalau karyawannya 30, saya bawa nasi bungkus 30.
Saya makan bareng nasi bungkus di situ sambil bercerita.
Baru kemudian saya sampaikan beberapa hal yang memang menjadi skala prioritas pembangunan di kabupaten ini.
Awalnya belum paham.
Banyak maunya bahkan jangan-jangan.
Wajar lah begitu ya.
Saya sampaikan, saya beri kepastian bahwa di kabupaten ini ke depan harus begini.
Di kabupaten ini ke depan harus begini, kenapa begini?
Menjadi bupati di satu periode itu hanya 60 bulan.
Saya pengen cepat.
Nah, tapi yang penting lagi dan saya rasa kita juga ingin belajar lebih banyak lagi mengenai batik Pamekasan ini.
Yang luar biasa terkenal, tapi harus kita buat lebih terkenal lagi.
Badrut, bagaimana kalau kita melihat contoh-contoh pembuatannya?
Ini nanti menjadi pendopo edukasi dan pendopo batik.
Sebagian background-backgroundnya kita pasang batik.
Di peringgitan luar juga kita pasang batik.
Dan saya lihat ada mobil-mobil itu dengan corak batik ya di ini ya, catnya.
Ya, semua mobil di kabupaten ini harus dibatik.
Itu luar biasa.
Pak.
Dan juga ada dinding-dinding juga dengan batik.
Tembok-tembok kita batik.
Itu promosi batik sekaligus biar mobil dinas tidak dipakai sembarangan.
Iya, dan itu kelihatan. Itu mobil batik itu pasti mobil dinas.
Bagaimana Pak Badruk, akan ke mana kita sekarang?
Pilihannya itu ke pasar batik. Ini pasar batik terbesar se-Asia Tenggara.
Baru ke pengrajin biar tahu bagaimana proses. Batik tulis ya.
Ini beda ya, bukan batik cap ya, tapi batik tulis.
Yuk, mari kita sekarang melihat ya ke pasar batik.
Pasar 17 Agustus. Pasar.
17 Agustus kita akan lanjutkan ya perbincangan Insight with Desi Anwar bersama Bupati Pamekasan Baddrut Tamam.
Langsung dari Pamekasan, dari Pendopo, tapi kita akan pergi sekarang ke pasar.
Dari beberapa hal yang saya lakukan akhirnya semakin yakin, karena semakin yakin sekarang sudah on the track.
On the track maksudnya begini, saya perjanjian kerja.
Saya kan.
Nggak sesuai dengan.
kemudian kita di depan
kemudian kita bisa bekerja
kita bisa bekerja
kita bisa bekerja
kita bisa bekerja
Kita sekarang di dalam mobil Bupati Pamekasan dengan kekhasannya, yaitu mobilnya dibatik ya.
Dibatik semua mobil di sini.
Ini salah satu dari inovasi yang dilakukan oleh Pak Badrut Tamam.
Sejak menjadi bupati pada September tahun 2018, kita sekarang menuju ke pasar 17 Agustus.
Akan melihat lagi bagaimana batik Pamekasan ini dipromosikan, dijual.
Dan juga sehingga kita bisa belajar lebih banyak lagi mengenai batik itu.
Tapi Pak Badrut, ini selain ya apa-apa saja mata pencarian dari masyarakat di Pamekasan ini?
Jumlahnya sekitar 800 ribuan.
Ada saya klaster ya. Ada pencarian pekerjaan utama.
Pekerjaan utama masyarakat Pamekasan itu bertani, di peternakan, di kelautan.
Jadi tani, peternakan, kelautan.
Nah, itulah yang kemudian saya sekarang sedang usulkan di KTP kita itu.
Peternakan nggak jadi profesi, Pak.
Nggak ada KTP tulisannya peternak itu.
Ada petani, nelayan ada, ibu rumah tangga, terus kemudian PNS.
Padahal di daerah-daerah itu peternakan menjadi profesi yang luar biasa.
Sektor pertanian, sektor kelautan, dan sektor peternakan.
Di sektor peternakan kita ini mendapatkan beberapa penghargaan dari pemerintah pusat.
Di antaranya Intan.
Sejenis produk sapi yang dari sapi itu dalam setiap tahun bisa melahirkan.
Nah, kenapa kita pakai produk, pakai inovasi itu?
Karena sapi di Madura ini menjadi bagian dari penyangga sapi di Jawa Timur.
Apalagi lebih dari sapi Madura memang sapi Madura, ya. Kan ya.
Jadi saya lihat banyak sekali ide-ide baru ya Pak Badrut di sini.
Kira kira dari mana inspirasi mendapatkan ide itu?
Mungkin melihat apa yang dilakukan di daerah lain atau mana saja?
Saya mulai 2008 menjadi anggota DPR itu saya selalu melakukan hal yang baru.
Saya ini paling anti terhadap sesuatu yang biasa-biasa.
Jiwa idealisme anak mudanya masih. Jadi.
Sangat kuat ya.
Saya termuda waktu itu menjadi DPR di Provinsi Jawa Timur tanpa biaya.
Baru kemudian 2014 saya diminta untuk nyalon kembali.
Saya mendapatkan suara terbesar di Indonesia dari DPRD Provinsi se-Indonesia tanpa juga biaya.
Saya baca bukunya Skinner, Operant Conditioning.
Saya melihat bahwa nama Badrut Tamam ini dengan prestasi yang saya bangun itu tidak boleh hilang dari pikiran orang.
Karena tidak boleh hilang dari pikiran orang, ketika saya menyampaikan bahwa saya nyalon kembali, semua orang langsung memilih saya.
Dan tanpa harus saya kondisikan luar biasa.
Dalam konteks kabupaten ini, berarti saya juga harus melakukan hal yang sama.
Bagaimana pemerintahan ini saya kondisikan sedemikian rupa pemerintahan, internal pemerintahan, untuk kemudian bisa.
Jadi dari pikirannya yang belum pernah ada itu saya munculkan kembali bahwa kabupaten ini harus maju lah.
Kabupaten ini sampean harus bekerja cepat.
Sampean juga harus bekerja.
Dengan cara begitu orang-orang awal-awal masih tidak percaya.
Masa sih bupati ini masih muda ngajak kerja cepat.
Baru 3 bulan pertama sudah mulai yakin.
Bulan kedua sudah mulai yakin.
Dari beberapa hal yang saya lakukan akhirnya semakin yakin.
Karena semakin yakin sekarang sudah on the track.
On the track maksudnya begini.
Saya perjanjian kerja, Pak.
Sampean nggak sesuai dengan target ini, out.
Target saya misalnya 2020 semua toko modern di kabupaten ini harus menjual produk UMKM.
Persen sampai 30%.
Kalau tidak, Out. out.
Ya, memang ini harus ada wujud nyatanya dari segi peningkatan ekonomi ya.
Tapi ada hal yang menarik ini mengenai semangat kerja dan harus cepat.
Ini dari sepatunya saja tadi Badrut yang ini.
Ini sepatu sporty ya, sepatu cash.
Biasanya bupati itu sepatunya nggak begitu.
Ini salah satu apa?
Ini pesan apa juga?
Atau memang walking the talk itu seperti ini?
Ya, jadi ya begitu.
Harus bekerja lebih cepat.
Dan sekarang pemerintah harus kerja.
Tidak boleh menjadi pelayan bupati.
Harus menjadi pelayan rakyat.
Dan kerjanya roadmapnya harus jelas.
Tahun ini menyelesaikan apa.
Tahun bulan ini menyelesaikan apa.
Target tahun ini ada beberapa hal yang harus tuntas.
Dan bagi yang tidak tuntas, sudah.
Itu saya lakukan kenapa?
Karena satu periode hanya 60 bulan.
Hanya 60 bulan.
Dan ini yang merupakan yang selalu terngiang-ngiang ini.
Dan rakyat menunggu. Menunggu.
Dari silent hope-nya masyarakat, dari harapan terpendamnya masyarakat itu ya menunggu kerja nyata.
Alhamdulillah dengan beberapa kerja nyata yang kita lakukan.
dan saya yakin di seratus hari ini masih belum memenuhi semua kebutuhan
Ini masih belum memenuhi semua kebutuhan rakyat.
Saya harus lebih cepat lagi.
Ada sih beberapa kepala dinas yang sudah bilang, yang sudah sepuh.
Mohon izin Pak, saya ini tidak usah ikut bergabung dalam gelombang perubahan besar di Kabupaten Pamekasan.
Saya sudah harus istirahat.
Ya, harus ada rekrutmen yang juga bisa mencerminkan semangat baru itu.
Orang orang yang profesional, orang orang yang bisa kerja cepat.

Ngomong ini kita ke arah pasar 17 Agustus sekarang ini.
Secara keseluruhan infrastruktur ataupun ya akses terhadap hal-hal seperti pendidikan, kesehatan, ini bagaimana?
Karenanya menurut saya harus link it.
Program kita harus linked.
Tidak ada program yang tidak tuntas.
Infrastruktur, jalan misalnya, dengan lembaga pendidikan harus nyambung.
Kalau berpikirnya saya ini infrastruktur, tugasnya memperbaiki jalan.
Nah, jalan ini orientasinya apa nih?
Jalan pendidikan, jalan pertanian, harus ada jelasnya.
Kalau fokus kita pertanian di zona A, di daerah A, berarti harus di situ yang diprioritaskan, baru kemudian tahun berikutnya di tempat yang lain.
Kalau pendidikan, makanya target saya semua sekolah di kabupaten ini 2020 harus adiwiyata semua.
Harus adiwiyata dan menjadi sekolah percontohan, harus ada tamannya, harus ada perpustakaannya, harus.
Harus gurunya di upgrade, harus siswa-siswanya menjadi siswa-siswa yang karena pendidikan itu dia menjadi cerdas.
Jadi mau tidak mau harus betul-betul menggunakan anggaran pendidikannya itu semestinya kan ya.
Nah, ini selamat datang di Sentra Batik Pamekasan.
Sedikit mengenai sentra ini.
Jadi di kabupaten ini dari 13 kecamatan, di semua kecamatan ada pembatik.
Dari 13 kecamatan yang ada pembatiknya itu kita buat pasar batik.
Itu ini di sektor pasarnya. Baru kemudian di sektor butiknya juga ada di beberapa tempat butik-butik.
Nah, dari butik-butik itu, tetapi orang-orang lebih senang belanja di sini karena kalau belanja di sini ini beberapa tokoh-tokoh.
Bu Menteri beberapa kali ke sini, datang ke sini belanja merasa lebih natural.
Lebih ada aspek nostalgia.
Ya, mungkin kita turun ya.
Banyak sekali yang kita bisa lihat di sini di sentra atau pusat batik ya di Pamekasan.
Dari profesi ini, dari data yang kita miliki, ada sekitar 1 M uang berputar dalam satu bulan.
Di sektor batik.
Artinya, orang bisa mendapatkan kemakmuran dan kesejahteraan dari batik.
Jadi ini pasar batik tradisional terbesar se Asia Tenggara.
Pasar batik tulis.
Yang di dalamnya di situ semua tidak ada batik cap kecuali batik tulis di pasar ini.
Ada berapa jumlah pembatik yang bisa dikumpulkan di sini? Ada 6.200.
40 pengrajin batik di kabupaten ini.
Di kabupaten lain ada 2.000, ada 1.000.
tapi di pamekasan enam dua ratus empat puluh
Dari 2.620 itu ada kategori-kategorinya.
Ada batik yang biasa, ada batik yang luar biasa mahal.
Mungkin kita harus lihat ya contoh-contoh.
Dari batik itu sendiri.
Pasar ini dari segi nilai ekonominya dan kontribusinya terhadap peningkatan perekonomian Pamekasan itu seperti apa?
Bagi saya sangat penting karena dari sini, dari 6.000 itu, belum lagi yang di pasar.
Bisa saja ada 10.000 rakyat di Pamekasan menggantungkan hidupnya ke batik.
Bagi saya, kalau ini tidak dikembangin bisa menjadi pengangguran baru.
Iya, dan juga sayang sekali karena batiknya indah.
Yuk kita lihat contoh-contohnya.
Tadi kata Pak Bupati kita, Pak Badrut, itu batik tulis.
Mungkin bisa cerita sedikit coraknya itu seperti apa dan apakah ada maknanya dan bagaimana cara memproduksi batik ini?
Jadi yang pertama, batik di Pamekasan dibagi ada empat.
Ada batik yang bagus sekali, ada batik yang di bawahnya dikit, yang di bawahnya dikit itu yang garapannya bisa hanya cukup 1 bulan selesai.
Kalau yang bagus sekali bisa berapa bulan?
Ada yang 1 tahun digarap. 1 tahun.
Itu harganya berapa?
Harganya bisa sampai 30, 40, ada yang 100 juta satu lembar.
Nah, dari
Dari itu baru kemudian batik yang kayak gini nih.
Tapi ini masih tulis kan?
Tulis semua, nggak ada yang nggak tulis di sini.
Kalau yang biasa-biasa berapa harganya, Pak?
Yang begini bisa 100 ribu, bisa.
Tetapi prosesnya itu lebih cepat karena mulai dari melukisnya, mulai dari membatiknya, sampai proses pewarnaan-pewarnaan yang lain itu bisa saja satu hari udah selesai.
Dan itu yang membuat murah.
Nah, yang bagus itu 9 bulan.
Dan yang luar biasa membuatnya itu ada sambil puasa.
Yang satu tahun itu ada yang sambil nembang, ada yang sambil ya begitu.
Nah, bagi-bagi ini kebanyakan ibu-ibu kan yang di sini yang melakukannya.
Ya. Kerja di jual sayur di situ, ada yang jadi apa di pasar kambing di situ, pasar hewan di situ.
Nah, ini merupakan profesi atau kerja sambilan.
Kalau dari segi coraknya, saya lihat ini.
Banyak merahnya, kemudian hijaunya.
Ada berapa jumlah coraknya kalau? Ada.
8 jenis batik di sini.
Ini namanya beras tumpah.
Namanya Sekar Jagat.
Di Sekar Jagat itu semua jenis batik ada.
Beras tumpah ada, di sini juga ada.
Dan Sekar Jagat itu menggambarkan semua jenis batik di Pamekasan.
Hafal nggak?
17 8
Kalau nggak hafal namanya bukan bupati.
Dan harus dipakai ya sekarang.
Dan mobil-mobilnya juga pakai menggunakan salah satu dari corak itu.
Nah, ini dari segi untuk pendapatan ekonomi dan lain sebagainya.
Bagaimana dikembangkan dan biasanya batik-batik ini digunakan untuk apa saja?
Kalau misalnya ada batik yang untuk upacara tertentu atau kalau ada ya event-event penting, ini digunakan untuk apa?
Di sini semua aparatur sipil, seluruh sekolah-sekolah di hari Kamis dan Jumat harus pakai batik.
Kita mau dorong lagi di hari Selasanya juga harus sudah pakai batik.
Sekolah aparatur sipil dari 10.300 aparatur sipil di sini, semuanya harus pakai batik.
Cara kita itu biar kemudian batik-batik begini laku.
Nah, baru kemudian dari profesi ini, dari data yang kita miliki.
Ada sekitar 1 M uang berputar dalam satu bulan di sektor batik.
Artinya, orang bisa mendapatkan kemakmuran dan kesejahteraan dari batik.
Nah, karenanya tidak ada alasan bagi pemerintah kabupaten untuk tidak ngembangin batik.
Untuk tidak menjadikan batik ini sebagai bagian dari produk unggulan.
UMKM kita di.
Primadona. Dari tahun ke tahun itu ada peningkatan dari jumlah batik yang diproduksi?
Atau jumlah pembatik yang ada?
Di 2015, 16, 17 ini sempat lesu.
Dan para pembatik banyak mengeluh ke kita karena akhirnya kita buat program baru.
Programnya semua aparatur sipil harus pakai batik.
Kenapa sempat lesu waktu itu? Mungkin karena perekonomian secara keseluruhan juga.
Iya betul, di samping saya melihat belum ada kebijakan yang sangat berpihak kepada pengrajin batik.
Sekarang semua setelah dibatik, tembok-tembok kosong kita batik, mobil kita batik, ruang kerja harus dibatik.
Terus kemudian senang sekali kalau Mbak Desi Anwar pakai batik. Nanti.
Nanti kita mudah-mudahan Bisa. Pakai batik Pamekasan.
Ini menjadi pasar terbesar se Asia Tenggara di sektor batik tulis. Ini yang biasa-biasa, Mbak.
Dan pengunjungnya banyak sini? Di sini di
Di batik sini ada sekitar 1.200-an lah yang dagang di sini.
Dan yang datang ke sini mesti 2.000, 3.000 datang ke sini.
Mungkin yang penting juga Pak Badrut, bagaimana memasarkannya khususnya keluar daerah, keluar wilayah Pamekasan itu.
Batik ini betul-betul menjadi sesuatu yang diinginkan lah oleh masyarakat di seluruh Indonesia.
Tapi juga bagaimana menjaga kualitas ya dari hasil karya di sini. Itu ada tempat-tempatnya di mana kita.
Ada. Kita ke pengrajin, baru kemudian kita lihat bagaimana susah payahnya orang membatik, menggambar, memproses sehingga menjadi kain.
Oke, saya rasa perlu ya kita ke pengrajin ya.
Untuk belajar juga bagaimana.
Untuk batik tulis.
Ada SMK Batik.
Oke, kita sekarang menikmati yang namanya lorju ya, yaitu kerang ya.
Mungkin bisa.
Cerita sedikit ini dari laut.
Pamekasan. Nah, makanan ini campur lorcu ini dari ada lorcunya yang begini nih. Ini namanya kerang bambu.
Kerang bambu ya.
Dan proses untuk kemudian mendapatkan satu kerang saja ini tidak mudah.
Nah, dari kerang lorcu ini.
Oleh masyarakat dijadikan menu makanan namanya campur lorjo.
Dicampur lorcu ini proteinnya tinggi.
Dan harganya relatif terjangkau ya.
Murah sekali ya. Ini salah satu makanan yang paling digemari dong.
Nah, ini coba sate lalat sekarang.
Jadi kalau lorju temennya tuh sate lalat.
Disebut sate lalat karena ukurannya kecil.
Mungkin Pak Badrut, ini kesempatan kita untuk bicara mengenai perikanan di sini, nelayan di sini, profesi nelayan itu.
Itu bagaimana kira-kira dari segi taraf kehidupan, apa saja yang menjadi tantangan dan apa cara-cara untuk memperbaiki kesejahteraan mereka?
Di sini kita belum banyak punya fasilitas cold storage yang cukup.
Di sini belum ada TPA yang representatif.
Di sini yang ngirim beberapa kebutuhan ikan ke Surabaya itu banyak dari Madura.
Nah, dari ikan-ikan yang dijual di Surabaya itu, yang diproduksi di beberapa pabrikan, itu banyak yang dari Madura.
Pamekasan ada.
5.201 nelayan kita.
Saya hitung dari beberapa data dan baru kemudian kita klasterkan yang kategori nelayan sejahtera, yang prasejahtera, yang harus kita dongkrak yang prasejahtera.
Nah, kita kasih program-program dari pemerintah.
Kalau programnya itu program yang tidak memberdayakan, berarti langsung diambil, dimakan begitu, habis deh.
Makanya kita dampingi.
Mulai dari bagaimana dia menuju sejahtera, kita latih, kita beri bantuan, baru kemudian kita jaga, kita pantau, biar kemudian semangat untuk menjadi sejahtera itu bisa terlaksana.
Tapi dicoba dulu ininya.
Iya, kita coba, kita makan, tapi yang penting kita juga harus melihat contoh-contoh pertanian itu dan juga peternakan ya.
Karena Madura ini terkenal dengan sapi Madura.
Dagingnya, seratnya lebih nikmat.
Oke, tapi kita selesaikan makan dulu ya, baru kita teruskan perjalanan kita.
Dari inovasi yang kita lakukan di antaranya adalah bagaimana kelahiran sapi itu dibuat rutin satu.
Satu tahun satu kelahiran.
Satu tahun satu kelahiran. Berarti kalau punya satu ekor sebelumnya belum.
Ya, Insight kali ini sehari bersama Bupati Pamekasan Baddrut Tamam.
Kira-kira tantangan terbesar khusus untuk daerah ini di Pulau Madura, bukan saja dari air, tapi dari yang lain-lain.
Itu apa apa saja tantangan yang harus dihadapi oleh masyarakat yang tinggal di sini?
Yang pertama di samping air, baru kemudian yang berikutnya produk hasil pertanian kita.
Tembakau kita ini ya, sebagai produk unggulan, dulu disebut sebagai daun emas.
Sekarang harganya anjlok terus, sehingga pemerintah harus berpikir tentang alternatif pertanian yang lain.
Ada sekitar 30.000 hektar di sini untuk tembakau, ada sekitar 17.000 hektar untuk sektor padi, baru kemudian 20 hampir 31 ya untuk jagung.
Nah, ini ada pendatang baru. Bawang.
Ada migran baru.
ada migran baru
Bawang apa kekhasan bawang ini datang dari mana dan mengapa didatangkan?
Jadi bawang di Pamekasan ini mulai banyak menjadi idola baru bagi petani.
Itu Jadi bukan lagi tembakau ya?
Ya, bergeser, mulai bergeser yang dulu sebelumnya tembakau, ini tembakau tetap sih, tapi sudah sebagian sudah mulai bergeser ke bawang.
Kita beri nama bawang di kabupaten ini bawang mancung.
Karena hidungnya mancung.
Karena lebih lancip, terus kemudian bagian bawahnya itu lebih gemuk, dan yang luar biasa itu lebih awet.
Lebih kalau dibuat bumbu lebih gurih.
jadi nggak ada salahnya kita bisa turun sebentar untuk lihat lebih dekat lagi bentuk dari bawang mancung ini seperti apa
boleh boleh boleh
boleh boleh boleh
Bawang mancung ini. Boleh, boleh.
Jadi hampir seluruh mayoritas daerah Pamekasan pertanian. Cuma kita klaster-klaster, ini jagung, ini bawang, ini tembakau, ini padi.
Jadi sumber dari PDRB itu kebanyakan.
RB semuanya dari pertanian.
Dari pertanian.
Dan sebagian dari usaha yang baru sedang digemari oleh masyarakat Pamekasan adalah bawang, yang kita beri nama bawang mancung.

Lebih dekat lagi. Berat ya, Pak ya? Iya, Mbak. Nah, ini ada berapa kilo di sini? Sekitaran 25. 25 kilo. Ini baru panen.
Ya? Iya, baru panen. Baru panen. Kita boleh pinjam untuk lihat? Boleh, Pak. Iya. Ini sudah satu apa namanya?
Satu bunch. Satu ban. Ya. Nah, ini yang membedakan nih. Wangi ya. Seger. Nah, ini bawang mancung ini nih. Ya, ditaruh aja.
Lebih belakang bagian bawahnya itu lebih gemuk, terus mancung. Jadi sebenarnya sejenis bawang.
Merah ya. Bawang merah.
Nah, ini yang menjadi bagian dari komoditas idola baru. Idola baru. Lebih awet, lebih nikmat, dan juga.
Harganya juga lebih bagus ya. Harganya terjangkau. Harganya terjangkau dan ini di sini semakin banyak ya petani.
Yang mengalihkan ini komoditasnya. Ada 17 hektar itu yang sekarang sedang menjadi bagian dari percontohan.
Baru Kabupaten Pamekasan. Harapan kita ini menjadi bagian dari.
Pertanian baru yang nanti bisa saja Pamekasan menjadi kabupaten sentra bawang merah. Iya, mudah-mudahan.
Ya, karena memang siapa sih kita masak tanpa bawang. Nah, Pak, ini berapa panen ini berapa kali setahun kalau
Panen bawang? Setahun dua kali, tiga Antara dua kali ke tiga kali. Setahun dua kali. Sekali panen bisa dapat berapa kilo, Pak? Sekitaran.
Satu ton. Satu ton. 1,5 ton.
Kalau sekilo harganya dijual?
Harganya sekilo biasanya di pengepul itu di
Terima kasih ya, sukses.
Jadi bisa ini ya, bisa hidup dari penghasilan si bapak ini.
Baguslah kalau gitu.
Sukses selalu ya.
Rezekinya banyak, barokah. Iya.
Ngomong-ngomong Pak Badrut ya, tingkat kesejahteraan masyarakat di sini itu seperti apa sih sebenarnya?
Dari segi ya penghasilan rata-rata per bulan dan apakah cukup gitu untuk memberikan kehidupan yang.
Alhamdulillah dari PDRB kita ini sudah lumayan bagus ya.
Tinggal kemudian sebenarnya penghasilan masyarakat mayoritas di Kabupaten Pamekasan itu sudah lumayan bagus.
Tinggal kemudian sekarang meningkatkan.
Baru kemudian berikutnya melatih generasi berikutnya untuk kemudian memiliki kesadaran baru.
Bagian dari masyarakat di kabupaten ini harus lagi lebih giat bekerja.
Harus lebih rajin untuk belajar.
Serta melakukan inovasi.
Ngomong-ngomong kembali ke ini masalah gender itu di kantor Bapak ini.
Mempekerjakan perempuan atau bagaimana di sini peran perempuan di dunia kerja ya?
Kalau kita lihat tadi kan batik juga rata-rata.
Berapa perempuan yang menjadi kepala dinas?
Berapa perempuan yang kita dorong untuk kemudian berprestasi.
Di kita ini sampai protokoler itu semuanya perempuan.
Baru kemudian harus mengkader beberapa perempuan lagi untuk kemudian bisa memiliki keahlian.
Di dinas kita ini ada 4 perempuan.
Dan pasti memberikan kontribusi positif lah kalau ada.
Tapi saya lihat di depan ini sudah ada sapi.
Apakah kita sudah sampai di tempatnya?
Boleh dong lihat sapi kita.
Ini sapi-sapi cantik, sapi.
Jadi ini contoh dari jenis sapi yang ada di Madura.
Tadi ada empat ya?
Ada empat jenis sapi.
Perbedaan antara ya sapi daging mungkin kita tahu lah ini dipakai untuk makan.
Tapi yang lain-lain?
Yang sapi kerap itu perawatannya khusus.
Itu yang biasanya dibuat karapan sapi ya.
Karapan sapi yang Piala Presiden itu.
Baru kemudian Sapi Sono.
Sapi Sono itu cara jalannya itu begininya ini.
Yang dipandu oleh musik gamelan Madura, gamelan Pamekasan.
Kalau sapi tecek itu menunjukkan kegagahannya.
Jadi ditampilkan gagah, tenang begitu sapinya.
Dan kalau yang begini ini sapi daging.
Nah, sapi-sapi itu memang aslinya dari sini ya?
Dan ada kaitannya juga dengan budaya di sini ya.
Mungkin bisa cerita ya dari masa ke masa perkembangan ini, apakah jumlahnya memang berkembang?
Dan kira-kira bagaimana nih masa depan keberadaan sapi di sini?
Saya berpikir Pamekasan ini harus menjadi bagian dari.
Penghasil utama sapi di Madura.
Di antara di Madura itu adalah Pamekasan.
Ada sekitar 192 ribu sapi pejantan di sini.
Ada 60.000 sapi betina di sini.
Yang kemudian dari inovasi yang kita lakukan di antaranya adalah.
Bagaimana kelahiran sapi itu di.
Dibuat rutin satu.
Satu tahun satu kelahiran.
Satu tahun satu kelahiran. Satu tahun satu kelahiran.
Berarti kalau punya satu ekor.
Satu ekor, satu kali kelahiran setiap tahun, baru kemudian kelahiran.
Itu di masa produktif.
Baru setelah itu di sini saya pastikan tidak boleh ada yang sapi yang produktif disembelih.
Yang boleh disembelih itu.
Yang disembelih harus.
Yang memang ditujukan untuk.
Yang tidak produktif.
Ini petani sapi ya?
Punya berapa ekor?
Empat ekor.
Dirawat saudara.
Ini satu yang pertama ini, Bu, sekarang udah hamil usia 5 bulan. Hmm.
Ini ada Pak Bupatinya di sini, mungkin kira-kira apa yang bisa lebih dibantu lagi untuk memperbaiki.
Paling tidak ya perekonomian bagi para petani sapi di sini.
Yang pertama mungkin lebih tekannya kemarin juga pernah dilatih untuk pembuatan pakan ternak.
Lebih diefektifkan lagi.
Apa masalahnya dengan pakan ternak yang ada?
Masalahnya satu karena memang kendaraan yang kayak Telemian itu Bu, terus terang jauh Bu.
Daun keringnya itu jauh kita ambil itu, Bu.
Soalnya daerah di sini ini yang namanya padi tidak tumbuh.
Jadi harus ambil ke desa sebelah.
Jadi jauh ya.
Jadi jeramian itu dari padi itu kan setelah diambil padinya itu kan nanti pohon padinya itu kering.
Nah itu di sini karena tidak ada padi, ambil ke tempat yang lain.
Nah, baru setelah yang kering itu diproduksi menjadi pakan sapi.
Jadi di sini makanan dibawa ke sapi.
Bukan sapi yang harus mencari.
Nah, ini berarti ada cost-nya juga ya.
Ada. Juga.
Bahkan ini juga program pemerintah, makanya sapi ini tiap tahun melahirkan.
Terima kasih ya Pak.
Sama-sama, Bu.
Luar biasa. Semoga sehat selalu dan anak sapinya juga lahir dengan sehat.
Kalau kita lihat dari penghasilan sapi di sini dan harga sapi bisa 20 juta ya memang berkaitan dengan status juga ya.
Jadi istilahnya kalau semakin banyak sapinya kan ya.
Rata-rata di sini berapa sapi yang dimiliki oleh seorang petani?
Rata-rata bisa 5, kalau yang rumahan ya bisa 5, bisa maksimal 7 begitu.
Nah, kalau harganya 20, punya 7, bisa bangun rumah. Iya.
Belum istrinya nanti buat batik.
Makanya penting ya ada program supaya sapi-sapinya juga lebih produktif.
Setiap tahun digaranti ada anak sapi.
Tapi kita dari tadi mau ke pengrajin belum sampai.
Karakternya orang Madura itu kan keras.
Kemudian semangatnya tinggi, ulet.
Nah, kerasnya itu oleh masyarakat Madura, pengrajin khususnya dituangkan ke dalam sebuah motif.
Bahkan mengartikan merah itu bukan berani.
Jadi kita sekarang ke pusat pengrajin batik ya.
Itu apa di situ?
Di situ SMK Batik, di sini sentra batik.
Ini di rumah-rumah, di belakang rumah ini, di kampung-kampung itu rata-rata orang membatik.
Karenanya ke depan Pamekasan ini mau buat wisata petik batik.
Jadi orang juga bisa datang belajar.
Menginap dan sambil.
Nanti kita tata lebih baik lah tempatnya.
Dan dindingnya juga ada batiknya.
Wah, kita turun ya.
Halo, apa kabar? Wah, bagus sekali.
Jaketnya ini salah satu dari contoh dari batik tulis Pamekasan.
Betul sekali, Mbak.
Yang dijadikan jas.
Ini keren sekali.
Ya, terima kasih. Iya.
Udah berapa lama membatik?
Mulai dari SD.
Mulai dari SD.
Jadi dari anak-anak SD sekarang juga masih diajarkan ya?
Khusus di daerah kami di Bintang.
Ada berapa yang di ini?
Banyak SMK kami itu rata-rata pintar batik semua.
Cuma dikembangkan dari bahan setengah jadi.
Jadi tas, sejadah, kemudian sandal dan sebagainya.
Jadi jumlah SMK di seluruh kabupaten ini ada
Kurang lebih 90 SMK.
Dan satu SMK bisa berapa murid itu ya?
Siswanya masing-masing.
190.
Tapi mungkin Pak Ahmadi bisa kita lihat contoh-contoh dari batik yang diproduksi di pengrajinan ini. Kita.
Ini hasil karya dari para pengrajin di sini.
Aduh, ini cantik cantik sekali ya.
Ini biasanya dipasarkan ke mana saja, Pak Ahmadi?
Rata-rata ke semua kota besar.
Kalau yang kelas-kelas atas seperti ini masuk ke butik-butik.
Bagus sekali ini warnanya juga.
Dan ini tingkat kesulitannya juga.
Sekar Jagat ini rata-rata sekar jagat semua.
Iya. Ini ada komunitasnya Sekar.
Dan ini beras tumpahan ini.
Betul sekali, Mbak Desi.
Sudah bisa menebak.
Saya bisa menebak ini beras tumpah.
Tumpah ini daun-daunnya.
Beras tumpah itu apa maknanya?
Beras tumpah itu masyarakat Madura itu kan selama ini masih makanan pokok jagung.
Jadi terus tanahnya sangat gersang.
Sangat berharap tumpah ruah beras ada di Madura.
Jadi mayoritas batik di Pamekasan itu warna alam.
Dan tema-temanya Pilihan tema-temanya alam. Betul.
Kalau dari segi pemilihan warna, saya lihat kan banyak sekali yang cerah-cerah kan.
Itu ada ininya maknanya atau ada sejarahnya di balik itu?
Itu karena masyarakat Madura sudah tidak asing lagi.
Karakternya orang Madura itu kan keras.
Kemudian semangatnya tinggi, ulet.
Nah, kerasnya itu oleh masyarakat Madura, pengrajin khususnya dituangkan ke dalam sebuah motif.
Bahkan mengartikan merah itu bukan berani, angkuh kata Madura.
Tapi merah itu diartikan damai.
Damai, justru merah damai.
Untuk merubah persepsi orang lain.
Orang Madura suka acarok, enggak.
Nah, kelihatannya kalau ingin menjadikan daerah ini juga pusat wisata batik.
Berarti kan harus ada infrastrukturnya seperti hotel, penginapannya, dan juga ya supaya aksesnya ke kabupaten ini lebih gampang lagi.
Apa rencana ke depan?
Rencana kita mau sedang berdiskusi tentang kemungkinan membuat hotel tanian lanceng.
Bangunannya khas Pamekasan.
Suasana atmosfernya Pamekasan.
Ada batik di situ.
Baru kemudian wisatanya ke batik.
Nah, rencana kita baru kemudian kita mau inovasi lagi tentang kemungkinan wisata petik batik.
Petik batik itu. Tapi.
Petiknya harus bayar.
Jangan langsung ambil dari jemuran. Ya.
Jadi yang di jemuran itu udah ada harganya.
Orang bisa lihat, baru kemudian yang cocok, baru kemudian keluar, dibayar.
Baik, terima kasih banyak Pak Bupati.
Dan juga Pak Ahmadi, sukses terus dengan pengrajinnya.
Dan senang sekali melihat kalau antusiasme terhadap budaya tradisional dan apa tuh keahlian ya yang kita sudah miliki.
Jangan sampai itu kita lupakan.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari Kabupaten Pamekasan.
Dan jangan lupa saksikan Insight di cnnindonesia.com dan juga di youtube.com.
Sehari bersama Bupati Pamekasan.
Kita jumpa di lain waktu.